Yang sebenarnya sambil diancam.
Kalau copet sama dompetnya nggak ketemu.
Kemarin ada kejadian.
Anaknya Kang Bahar kecopetan di pasar.
Bukan saya copetnya.
Tapi saya yang dicari.
Disuruh cari copet sama dompetnya.
Saya sudah dibawa anak buahnya Kang Mus.
Untung keburu ada kabar dari Kang Mus.
Dompetnya sudah kembali.
Syukur kamu selamat.
Saya butuh kerjaan yang benar.
Cari kerja kantoran sampai sekarang belum dapat.
Boleh kerja ikut kamu.
Bantu kamu jualan cilok.
Saya udah dibantu Dewi.
Tapi hari ini nggak dateng.
Lagi jadi pagar ayu di nikahan saudaranya.
Masa jualan cilok kayak gini aja yang bantu dua orang?
Saya pergi dulu.
Kamu sebelah sana.
Di Taman Pramuka.
Aku di Taman Pustaka.
Udah salah gini mah gak enak.
Udah telanjur gak enak.
Batal aja ya.
Ya.
Gak ada apa-apa.

jill selalu pingin karir
Aku.
Kamu? Itu.
Mas, itu kayak suara Bagja.
Ami lagi pergi.
Silakan di teras, Pak.
Bapak mana, Teh?
Lagi seneng anak-anak ada di rumah.
Kurang satu, Kinanti sama Kirani aja.
Kalau kakaknya yang sulung.
Si Kinasih katanya sehari sebelum puasa baru mau ke sini.
Ya, sebentar lagi puasa kan, Kang.
Mumpung belum puasa, saya bawakan ini buat temen ngobrol, Kang.
Boronong ketan, Kang.
Mau apa kamu, Jang?
Kamu di sekolah Kang Mus.
Kamu tahu dari mana?
Baru beberapa hari kamu ditarik Kang Mus lagi.
Imas mau?
Nggak usah, Pak. Makasih.
Ini enak, borondong ketan.
Gak usah, Pak. Makasih.
Saya tahu kamu diskors karena anak Kang Bahar kecopetan di pasar.
Tahu dari mana?
Kamu nggak perlu tahu saya tahu dari mana.
Yang pasti saya tahu karena yang diskors bukan cuma kamu.
Sebentar lagi puasa.
Kalau Akang bisa, ini nih pertama kali setelah Akang bertahun-tahun hanya melewati bulannya saja.
Tanpa menjalani ibadahnya.
Saya seneng dengernya, Kang.
Puasa yang tidak akan jalani selama bertahun-tahun.
Kalau dihitung pasti bakal jadi hutang yang nggak pernah Akang bisa bayar.
Tapi yang penting bagi kita, yang penting Akang pikirin sekarang, Kang.
Jaga saja supaya hutang itu tidak bertambah, Kang.
Bos Jamal masih buka pintu kalau kamu mau balik lagi.
Saya mau jualan sepatu di Tegalega.
Kalau kamu perlu bantuan saya atau bos Jamal.
Gak usah ragu-ragu.
Masa Papa nggak tahu diskonnya sampai kapan?
Kang Mus nggak bilang.
Kalau Papa diskors, berarti nggak dapat uang.
Berarti kita puasanya nggak perlu nunggu bulan Ramadan.
Kalau nggak ada uang,
Bebep gak bisa belanja.
Kalau Bebep gak bisa belanja.
Tuh, jemputan saya sudah datang, Kang.
Tapi sekalian, Kang.
Sebentar lagi puasa.
Besar atau kecil.
Sedikit atau banyak.
Saya pasti punya kesalahan sama Akang.
Supaya langkah kita, terutama langkah saya, Kang.
Lebih ringan dalam menjalani ibadah bulan Ramadan.
Saya tahu Akang masih marah sama saya.
Gara-gara saya sama Johnny kerjanya nggak bener.
Aku.
Jadi ikut-ikutan dimarahin sama Kang Mus.

Maaf.
Kalau skors buat saya nggak dicabut lagi.
Saya mau serius latihan tinju.
Terus buat makan kamu dari mana?
Tinju belum menghasilkan uang buat saya.
Saya belum jadi petinju profesional.
Saya juga sama seperti kamu.
Saya.
Saya cuma bisa berdoa buat kamu.
Supaya kamu bisa jadi petinju hebat.
terima kasih kang
Sih, Kang.
Mau ketemu Kang Mus kan?
Masa tukang cilok dipanggil Om?
Memangnya nggak boleh?
Jangan pakai deh atuh.
Kalau pakai deh itu seperti nggak ikhlas.
Si teteh yang cantik mana?
Mau beli cilok.
Kan ada Om.
Cilok segera berangkat.
Terima kasih, Kakak.
Si teteh yang cantik mana?
Ada acara nikahan saudaranya.
Saya mau beli cilok.
Teteh yang cantik gak ada.
Yaudah, sama Om juga gak apa-apa.
Saya lagi melayani delivery order.
Tunggu sebentar.

kok engga qui pengintip atau kita sudah lama dehumanitas ya
kenapa kiniure dipakai ug né ngerti ugly
Saya menganut kepercayaan bahwa kopi dapat merangsang kerja otak dan meredakan stres.
Tapi kopi bisa juga mengakibatkan susah buang air besar.
Menyebabkan munculnya karang gigi.
Menyebabkan gangguan pada mata.
Kopi juga berbahaya untuk jantung.
Kamu jangan menguji keberanian seorang muslihat.
Jangan coba-coba mengungkit rasa takut muslihat.
Yang sudah dipendam begitu dalam.
Maksud dan tujuan pertemuan kita bukanlah untuk membahas kopi.
Melainkan untuk membicarakan soal tindakan-tindakan kamu yang mencurigakan.
Saya melihat ada G.
Ada toge di balik tahu.
Tertentu di balik kedekatan kamu dengan Kinanti.
Kamu pasti mau menyelidiki Kang Bahar.
Mau tahu banyak tentang Kang Bahar.
Mau memberitakan tentang usahanya.
Atau mungkin juga.
Tentang kisah hidupnya.
Bukan, bukan geografi.
Saya berteman baik dengan Kinanti.
Apa salahnya kalau saya juga baik sama bapaknya?
Terserah Kang Mus mau bilang apa.
Jangan usik ketenangan Kang Bahar yang sudah pensiun.
Kalau Kang Bahar terganggu.
Buat menakut nakuti saya.
Mau menerjemahkannya apa?
Kalau Kang Mus bermaksud menakut nakuti saya.
Mungkin secara refleks.
Saya akan ciut.
Saya tidak akan mengubah.
Pikiran atau niat saya cuma karena ditakut-takuti.
Saya tidak takut siapa pun.
saya tidak akan menerima kebenaran
Karena Kang Mus tidak menawarkan minum.
Waktu pertama ngantar cilok ke sini.
Ongkosnya 10.000, Bu.
Bolak balik.
Itu yang kemarin.
Yang sekarang 10.000 lagi.
Buat ongkosnya 20.000.
Kalau kamu sama saya nggak salah ngitung.
Saya kasih buat ganti ongkosnya.
Jangan dong, nanti kita nggak ketemu lagi.
Bisa, saya ke tempat kakak aja.
Hari ini saya kumpulkan kalian dalam rangka evaluasi dari hasil operasi yang telah kalian lakukan di pasar.
Adapun hasil evaluasinya adalah sebagai berikut.
Pertama, kalian beraksi secara kurang rapih sehingga beresiko membahayakan diri kalian sendiri.
Aksi kalian disadari korban.
Hanya sesaat setelah kalian beroperasi. Untung kalian bisa melarikan diri.
Yang kedua, korban kalian adalah keluarga Kang Bahar.
Kalian tahu Kang Bahar itu siapa?
Kang Bahar itu bukan polisi.
Bukan juga pejabat pemerintah.
Tapi dia punya wilayah kekuasaan dan anak buah.
Kalau dia atau keluarganya terganggu, terusik, pasti anak buahnya akan bergerak.
Kalau anak buahnya bergerak, itu berarti bahaya besar.
itu berarti bahaya besar buat kita paham
Imas sudah kecopetan di angkot.
Kirani kecopetan di pasar.
Untung Imas Kirani dompetnya dikembalikan.
Dan isinya utuh.
Jangan sampai ada kejadian lagi.
Kan Kinanti pakai mobil pribadi.
Nggak naik angkot, nggak belanja di pasar juga.
Copet itu nggak hanya beraksi di angkot dan di pasar.
Di bus, di kereta, di mall juga ada.
Untuk sementara kita tidak akan operasi di pasar.
Untuk sementara itu artinya bukan selamanya.
Bukan selamanya itu artinya suatu saat nanti kita akan operasi lagi di pasar.
Ada anak buah muslihat di pasar.
Yang suka ngasih pengawalan tapi nggak berguna itu.
Karena yang lebih berguna itu kewaspadaan kita.
Copet itu memikirkan strategi, memahami situasi dan kondisi.
Papi ngebelain anak buah Kang Mus.
Buat apa ngebelain mereka?
Bukan urusan papi.
Kang Mus punya anak buah di pasar.
Ya, urusan sama pedagang.
Sama pengelola pasar, dan banyak pihak yang lain.
Terus Kang Mus itu bukannya anak buah papi kan?
Berarti papi juga ada urusan sama semua orang itu?
Papi nggak mau ngejawab pertanyaan Kinanti.
Muslihat bukan anak buah papih.
Kang Mus sering ke sini, apalagi dulu.
Itu bukannya ngurusin bisnisnya papi ya?
Imas, kembali ke dapur.
Lihat suka bantu-bantu papi.
Karena Papi nggak bisa menghandle pekerjaan Papi sendirian.
Kerjaan papi apa?
Papi udah pensiun.
Apa pekerjaan Papi seperti Kinanti dengar dari orang-orang?
Anak perempuannya masih ada?
Gerobak cilok kita dibawa sama dia.
Kamu cari anaknya.
Lihat anak perempuan dorong gerobak cilok?
Lihat anak perempuan dorong gerobak cilok?
Ibu-ibu, lihat anak perempuan dorong gerobak cilok?
Kita buat apa nodong gerobak roda ini?
Kita bukan nodong, mencuri.
Kita buat apa mencuri gerobak ini?
Karena kalau nodong takut salah korban lagi, takut korbannya saudara Kang Mus lagi.
Kalau yang punya gerobak ini saudara Kang Mus gimana?
Bisa habis kita. Kita kembaliin aja lagi gerobaknya.
Jangan, saya udah jauh ngedorongnya.
Si Uyan hebat.
Sama Murad sama Pit juga dia berani.
Kalau mau nyetrika ini diduluin ya.
Ini baju siapa?
Udah gak usah wow wow, cepet disetrika.
Keburu Kang Musnya pulang, bajunya mau dipakai buat undangan.
Copet yang mencopet dompet keluarga Kang Bahar bukan saya. Tapi demi keselamatan seluruh copet.
Yang telah meramaikan kasanah percopetan di kota ini dari amukan anak buah Kang Bahar, saya telah.
Melakukan tindakan yang cepat, tepat, dan bersahaja. Tindakan apa? Mengambil dompet dari copet, terus.
Saya mengembalikan ke rumah Kang Bahar. Kamu tahu rumahnya Kang Bahar? Tahu dong. Kamu berani ke
Rumahnya Kang Bahar. Jangan remehkan saya. Saya nggak percaya. Mau percaya atau enggak terserah.
Tapi yang pasti sekarang kamu nggak perlu was-was, nggak perlu cemas.
Nggak perlu takut anak buah Kang Bahar bakalan ngamuk.
Akang kenapa? Risau. Risau itu apa? Galau, resah, gelisah.
Kenapa Akang teh galau, resah, gelisah?
Anak buah Akang udah gak bisa diandelin. Kerjanya nggak benar.
Yang disuruh nyari orang gagal. Yang tugasnya jaga keamanan gagal. Yang lebih kacau, ada orang.
Yang terang-terangan ngomong di depan Akang. Posisinya sendiri. Berani ngomong, nggak takut sama.
Bukan jagoan, bukan jago.
Gak ada.
Justru lebih kecil dibanding Akang.
Mungkin orang itu ada isinya.
Iya, pasti ada isinya.
Tulang, daging, usus, kotoran.
Selain ada resiko ditangkap polisi.
Terus dikurung, dikeroyok massa.
Terus masuk rumah sakit.
Saya beberapa kali harus berurusan sama anak buahnya Kang Bahar.
Ini yang bikin niat saya buat berhenti jadi copet makin kuat.
Kamu berulang-ulang bilang mau berhenti jadi copet.
Mau mempengaruhi saya.
Supaya ikut ikutan berhenti jadi copet juga.
Maaf, jangan harap.
Daripada dengerin omongan kamu yang ngaco.
Lebih baik.
Saya pergi operasi, meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Akang bukannya mau undangan?
Udah mandi dulu atuh.
Harus menghemat air demi menyelamatkan masa depan bumi.
rasanya perlu ambil masa rapuh

Boleh. Taman Pustaka ya. Jam 4 sore.
Terus nanti kita ke Cisangkuy.
Bapak mau ke mana?
Bapak nanya duluan.
Main ke rumah teman.
Bapak mau ke undangan.
Jangan pakai baju itu atuh, Pak.
Baju ini masih bagus.
Bukan itu masalahnya.
Warnanya masih bagus.
Dulu waktu Akang beli baju ini.
Waktu itu Akang gak jawab.
Malah balik nanya.
Barusan si Neng bilang.
Jangan pakai baju itu atuh, Pak.
Akang gak ngerti kenapa malu.
Kalau diomongin mah bisa panjang.
Terus Akang bisa telat ke undangan.
Udah mendingan berangkat aja.
Nggak usah ngomongin baju.
Warna bajunya spektakuler.
Yang ini aja.
Mau saya jual, Bos.
Nggak bakal ada harganya.
Lebih baik saya simpen.
Bahwa saya pernah memakai HP butut.
Sana operasi lagi.
Kalau dapat handphone yang lebih bagus daripada ini.
Nanyanya jangan gitu atulah.
Cukup dari mana?
Kan kamu belum berhenti jadi copet seperti saya.
Saya mau berhenti seperti kamu.
Jadi copet semakin bahaya.
Bukan cuma harus berurusan sama polisi.
Atau masa kalau ketahuan nyopet?
Tapi sering ada urusan sama anak buah Kang Bahar.
Kalau ada keluarga Kang Bahar yang kecopetan.
Atau keluarga Kang Mus.
Pasti saya yang dicari.
Terus saya disuruh cari copet yang sebenarnya sambil diancam.
Kalau copet sama.
Dompetnya nggak ketemu.
Kemarin ada kejadian.
Anaknya Kang Bahar kecopetan di pasar.
Bukan saya copetnya.
Tapi saya yang dicari.
Disuruh cari copet sama dompetnya.
Saya sudah dibawa anak buahnya Kang Mus.
Untung keburu ada kabar dari Kang Mus.
Dompetnya sudah kembali.
Syukur kamu selamat.
Saya butuh kerjaan yang benar.
Cari kerja kantoran sampai sekarang belum dapat.
Boleh kerja ikut kamu.
Bantu kamu jualan cilok.
Saya udah dibantu Dewi.
Tapi hari ini nggak dateng.
Lagi jadi pagar ayu di nikahan saudaranya.
Masa jualan cilok kayak gini aja yang bantu dua orang?
Saya pergi dulu.
Tadi Ami.
masa telepon gak bisa
Nanti.
masa jualan itu dikendalikan
masa jualan itu dikendalikan
Sa.
Gimana suara yang kedengarannya jelas nggak?
Terima kasih ya.
Saya cuma lagi ngetes HP baru aja.
HP itu nyuri dari keluarga Kang Bahar.
Keluarga Kang Mus atau bukan?
Kamu tahu nomor.
kamu tahu nomornya
kamu tahu nomornya
kamu tahu nomornya
kamu tahu nomornya
Kenapa?
Amin bukannya tahu nomor HP Kang Mus.
Di HP Amin.
Kalau ada di HP Amin, kenapa nanya Imas?
Hpnya nggak ada.
Amin curiganya kecopetan.
Udah dapat HP lagi?
Ada laporan keluarga Kang Bahar atau Kang Mus kehilangan handphone?
Ada laporan keluarganya Kang Bahar atau Kang Mus yang kehilangan HP.
Kalau ada, saya minta dikasih kabar segera.
Terima kasih, Kang.
Kita tunggu seminggu.
Kalau nggak ada kabar keluarga Kang Bahar atau keluarga Kang Mus kehilangan HP.
Baru HP itu kita jual.
Muslihat sudah mulai lemah.
Sebagian anak buahnya sudah jadi pecundang.
Sudah masuk lingkaran Kang Bahar?
Sebelum saya lanjutkan,
Mungkin saat ini muslihat masih duduk tenang.
Merasa kedudukannya masih aman.
Mungkin juga dia masih berusaha terlihat hebat.
Padahal dibalik kesombongannya.
Dia mulai goyah dan hampir jatuh.